Informasi lain, Saudara, Tim Hukum Nasional Pasangan Anies Muhaimin.
Mendaftarkan gugatan perselisihan hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi hari ini.
Ketua Tim Hukum Amin menyebut permohonan gugatan hasil Pilpres ke MK.
Dilengkapi dengan bukti dan juga sejumlah saksi.
Permintaan utama tim Amin adalah Pilpres 2024.
Diulang tanpa diikuti oleh pasangan Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Jadi yang kami sampaikan dalam naskah kami.
Intinya adalah permasalahan pencalonan wakil presiden, calon wakil presiden di 02.
Dari awal proses tersebut bermasalah dan lanjutan masalahnya luar biasa.
Karena kebetulan calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden.
Sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Ini diterima sebagai satu argumen yang kuat oleh Mahkamah Konstitusi.
Tentunya kami mengharapkan dilakukan pemungutan suara ulang.
Tanpa diikutin oleh calon wakil presiden 002 yang saat ini.
Pasangan Ganjar Pranowo Mahfud MD memastikan akan mengajukan gugatan.
Terhadap keputusan KPU terkait dengan hasil pemilu Presiden 2024.
Ganjar menyebut akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Menurut Ganjar, gugatan ini merupakan momentum yang bisa digunakan Majelis Hakim MK.
Tim Ganjar Mahfud sudah bersepakat.
Kalaulah semuanya ini harus diluruskan.
Agar demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Maka benteng terakhirnya adalah Mahkamah Konstitusi.
Kami sudah menyiapkan tim dari tim hukum.
Untuk kita segera mendaftarkan apakah besok atau Sabtu.
Untuk segera kita menyampaikan seluruh yang ada.
Yang kami persiapkan untuk menjadi pertimbangan.
Hingga kini, Saudara, Mahkamah Konstitusi menyebut.
Baru ada satu pelaporan soal hasil Pilpres.
Sementara itu, untuk hasil pemilihan legislatif.
Belum ada laporan gugatan yang masuk ke MK.
Pengajuan gugatan hasil pemilu 2024.

Setelah pengumuman hasil pemilu dari KPU.
Selengkapnya soal pengajuan gugatan hasil Pilpres.
Dan juga Pileg 2024, kita tanyakan kepada
Jadi sampai malam ini ataupun sejauh ini.
Seperti apa perkembangan dari pengajuan gugatan?
Kalau tadi kami mengkonfirmasi dengan ketua
Menyampaikan belum ada lagi penambahan.
Baik sengketa maupun juga gugatan.
Terhadap perselisihan hasil pemilihan umum.
Baik pilpres maupun juga pileg yang dibacakan.
Oleh Komisi Pemilihan Umum pada Rabu malam.
Disampaikan juga memang sampai saat ini.
Yang baru mendaftar ini adalah.
Dari pasangan calon nomor urut 1.
Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar.
Memang sebenarnya ini dibuka selama 24 jam.
Hingga hari Sabtu 23 Maret 2024 ya.
Maka dari itu seperti misalnya paslon nomor urut 1.
Lalu kemudian pada pagi hari ini juga.
Dan juga menyampaikan beberapa pernyataan.
Ataupun juga sikap setelah melakukan pendaftaran.
Terkait dengan sengketa maupun juga gugatan.
Terhadap hasil rekapitulasi pemilihan.
Terkait dengan perkembangan dari pendaftaran.
Sengketa perselisihan hasil pemilihan umum.
Ketua Mahkamah Konstitusi Suhartoyo berikut ini.
Bahkan tadi malam ya, 0058 kan sudah.
Kan di hari pertama masih mengumpulkan bukti.
Ataukah mereka menggunakan momentum untuk
Supaya mempunyai waktu yang cukup.
Nanti tenggang waktu perbaikannya juga menjadi panjang.
Karena kalau orang mendaftarkan di hari ketiga, di
Itu akan bisa mempunyai masa perbaikan sampai 3 kali 24 jam.
Berbeda kalau sekarang mendaftarkan baru hari pertama.
Baru 1 kali 24 jam pertama kan.
Otomatis masa perbaikannya akan terpotong 2 kali 24 jam yang terakhir nanti.
Batasnya sampai Sabtu 23 Maret 2024, akan tapi disampaikan juga sebenarnya bagi pihak-pihak.
Yang ingin mengajukan gugatan maupun juga sengketa.
Bisa datang untuk melakukan konsultasi terlebih dahulu.
Seperti misalnya tadi kami sempat mengkonfirmasi.
Apakah memang sudah ada pihak-pihak yang datang untuk berkonsultasi terlebih dahulu?
Memang disampaikan sudah ada beberapa.
Baik dari yang pileg maupun juga dari pilpres.
Sudah ada yang datang lalu kemudian melakukan konsultasi terkait dengan mekanisme.
Ataupun juga hal-hal terkait yang ini bisa membantu dalam gugatannya ke depan. Jadi
Yesi dan juga saudara dan pihak dari Mahkamah Konstitusi.
Sifatnya adalah menunggu pihak-pihak yang akan mengajukan gugatan ke MK.
Triksi Valencia atas informasinya dari Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.